Para undangan yang berbahagia.
Sekarang kita memasuki acara puncak.
Yaitu pelemparan buket pengantin.
Untuk tamu yang single alias jomblo.
Gina, tangkap ya.
Nanti Bobby juga usaha tangkep.
Ih, nikah sendiri sana sama ember.
Ini belum berakhir.
Aku gak akan ngebiarin kamu bahagia.
Gue minta lo buatin satu puisi.
Tentang seorang anak yang bahagia karena papanya bahagia.
Kau membuatku percaya.
Kalau cinta itu ada.
Dari caramu mencintaiku.
Bagiku mama sangat berharga.
Tapi sayangku padamu.
Juga Tatang Lila.
Kau telah bahagiakan aku.
Aku pun ingin.
Cerita cinta barumu terukir di tempat ini.
Bukan melupakan yang telah pergi.
Karena kenangan.
Adalah harta.

Serius ini masa dari gua?
Tadi siang, Man.
Enggak, beneran dia, Rin.
Beneran dia, kan kemarin lo minta bantuin gue buat beliin baju buat si Karin kan?
Kita juga dibeliin lah.
Ngomong gak usah baju, susah nyari baju gua mah.
Bakso tuh depan enak tuh.
Kayaknya tinggal nunggu waktu.
Buat lihat Roman dan Karin jadian.
Buktinya Roman sampai bela-belain.
Biar bisa datang ke sini.
Memang si Roman itu.
Apaan sih ah?
Kenapa sih, Man?
Eh, jujur ya sama gue ya.
Kapan gue minta sama lo buat nyariin baju gaun pesta buat Karin?
Gue tahu emang lo gak pernah ngomong.
Cuma gue inisiatif aja buat bantuin lo deketin Karin.
Ya ampun, Sam.
Tapi lu kenapa mesti beliin baju buat Karin sih?
Ya kan lu sendiri yang bilang lu suka beneran sama Karin ya.
Gue bantuin lah biar hubungan lo sama Karin makin lancar.
Udah, gua lapar ah.
Mau nyari makan dulu.
Sok ide nih Sam.
Kata Darren, Bobby datang ke sininya sama Sisi.
Jadi gue aman dong datang ke sini.
Mudah-mudahan gue sama Darren gak backstreet lagi.
Iya enak, ini enak nih, orang sama makanannya.
Bukannya Gina gak dateng ya?
Nggak tahu nih, kok lu bisa dateng ya?
Ya udah, Ibob samperin Gina dulu ya.
Nanti takutnya Gina salah paham dengan kebersamaan kita.
Takut nanti ada wartawan ngeliat kan ntar kita diliput.
Bobby ngejar dulu Gina.
Gina, ini penampilan tercantik kamu yang pernah aku lihat.
Oh, jadi kemarin-kemarin aku gak cantik gitu?
Gue sih gak merhatiin.
Enggak, maksudnya kemarin cantik, cuman hari ini jauh lebih cantik gitu.
Kamu mau minum juga nggak?
Mau yang mana? Mau yang merah apa yang
Itu aja deh.
Yang ini ya?
Ya ampun, akhirnya Gina datang juga.
Aduh, cantik banget.
Gak ada duanya.
Bobby sekarang tahu kenapa Gina kayak gini.
Senyuman Gina tuh bikin kemarahan Bobby luluh lantah.
Maksudnya begini tadi.
Gina udah makan?
Orang rumah nggak ada yang masak apa masa belum makan?
Eh, kamu udah makan?
Gue belum juga, Bob.
Oh, belum. Oh ya udah, cari sendiri ya.
Gue mau nyari makan sama Gina.
Halo semuanya, para undangan yang berbahagia, sekarang kita memasuki acara puncak, yaitu pelemparan buket pengantin. Untuk tamu yang
Ini belum berakhir.
Aku gak akan ngebiarin kamu bahagia.
Siap ya semua ya.
Kau ingat, kau masih muda.
kok mau makan kertas
Rayap kali makan kertas.
Langsung disamperin.
Mau dilamar kali. Ya.
Ikut gue yuk.
Udah ikut gue.
Mau ke mana?
sampai narik gue
sampai narik gue
Oke.
Jangan marah sama gue.
Mau ngomongin tentang baju yang gue pakai ini kan?
Men. Gue juga.